Insya Allah semuanya nanti dimudahkan oleh Allah, lancar semuanya.
Untuk pengajian sore ini gimana, Pak?
Seperti apa boleh diceritakan, Pak? Oh, sore hari ini ya ada pengajian.
Yang diundang siapa? Besok mulai.
Dari tetangga tinggal kampung aja.
Bang, jangan tibanin kamera gue.
Setiap harinya.
yang doakan doakan
Pak.
Doakan saja.
Dekat harinya nih Pak, yang Bapak rasakan anak Bapak akan menikah.
Saatnya, sudah saatnya untuk berumah tangga.
Untuk bermasyarakat.
Juga bisa membangun.
Partai.
Pesannya nanti hari Rabu. Pak, biasanya kalau menikah sama anak perempuan itu jauh lebih repot, Pak, ketimbang ketika banyakan.
Tapi sama saja.
Organisasinya.

Untuk resepsi yang diundang siapa saja, Pak? Yang untuk resepsi nanti dan juga.
Tetangga diundang, saudara-saudara diundang.
Ada yang dari pasar diundang.

Ada berapa warga, Pak?
pak banyak apa
Warga.
Banyak banget sih. Pak, Separuhan lebih saya kira. Pak Jokowi, kenapa semua warga, sebagian warga di sini juga dilibatkan untuk
Menjadi panitia menggunakan beskap besok, Pak. Oh iya, yang namanya tetangga, yang namanya saudara, yang ya memang harus.

jadi panitia juga nanti

Tadi Bapak bilang ada.
Merepotkan dikit dari sisi mana tuh, Pak? Apanya?
Beda kalau di Jawa itu ya, kalau yang perempuan, perempuan itu memang yang namanya mantu.
Tapi kalau yang kita laki-laki kayak di Mas Gibran namanya ngunduh mantu beda.
Kita ngikut yang pihak perempuan.
Kalau yang ini namanya mantu.
Kalau yang laki-laki ngunduh mantu.
Bedanya di situ.
Jangan ke mana-mana dulu.
Anda kan anak satu-satunya perempuan ya.
Pak anak perempuan satu-satunya.
Hah?
Turunan.